Cek, Tina teh udah ketemu sama orang.
Tina udah nemuin orang botak sama gendut.
Alhamdulillah. Eh, mau tanya apaan? Ya jangan ngomong tuh, ngomong tuh.
Dulu saya pernah melihat orang gendut botak masuk sini, Bu.
Sekarang dia di mana, Nak?
Setiap hari ibu selalu berdoa siang dan malam.
Supaya suami ibu tuh lekas pulang.
Kalian lihat di mana, Nak?
Udah 2 tahun suami saya nggak pulang, Nak.
Kita juga lagi terus nyari.
Terima kasih udah bantuin nyari.
Bu, ya udah kami pamit dulu.
Udah kabur dari rumah.
Cerdas lu. Ini teh bantal buat.
Banget, Bu, buat kepala Ibu.
Ini teh bukan busa, tapi bulu angsa.
Ya, harganya juga mahal, Tin.
Mahalan bantalnya daripada kasur gue.
Tapi kan bisa dicicil, Bu.
Bu, sebentar ya. Nanti Teh Tina balik lagi ke sini.
Ada apa, Mbak?
Ada teman saya lagi hamil.
Dia tuh ngidamnya pingin megang kepala orang botak, orang gendut.
Bisa dibantu nggak, Pak?
Ngidamnya sama semua, Pak.
Boleh, boleh, Pak.
Makasih ya, Pak.
Sebentar ya, Pak.
Saya mau kasih tahu teman saya dulu.
Cek, Tina teh udah ketemu sama orang.
Tina udah nemuin orang botak sama gendut.
Kita langsung aja ke sana.
Tin, kamu tunggu di situ ya.
Bu, saya mau lihat orangnya yuk.
Tin, Ibu Puput mau ngeliat orangnya.
Kamu tolong fotoin ya.
Makasih ya, Tin.
Tina udah nemuin orangnya.
Kita pulang aja.
Kita kasih tahu orang-orang ya.
Kita tunggu di sini dulu aja.
Sampai fotonya dikirim sama Tina, yo.
Susah banget sih, Indra.
Tapi ibu-ibu.
Lagian mama susah banget sih ngidamnya.
Orang gendut botak di mana?
yang orang botak dimana coba

Tadi kan gue udah.
Adik saya udah perlu nih.
Jadi gini, Mas.
Nah, dia tuh ngidam.
Pengen ngelus kepala orang yang botak.
Sama yang perutnya buncit.
Iya, Mas.
Gak bisa, gue buru-buru.
Saya itu udah muter-muter kampung, Mas.
Demi ibu saya, Mas.
Ada uang lelahnya kok.
Beneran ya, ada uangnya?
Papa udah nemu.
Maaf banget ya.
Buang waktu gua aja lu.
Kalau udah dapet kenapa lu manggil gua sih?
Ya gue manggil lu tadi cuma mau ngasih tahu kalau nggak jadi.
Mana gua tahu kalau lu bawa itu orang.
Lu tuh bikin malu gua.
Yaudah pulang yuk.
jangan dimasukin hati
syukur lu punya adik kayak gua
iya bersyukur gua

Halo.
Alhamdulillah udah ketemu. Sekarang kita pulang.
Saya senang kalau HP sampean bunyi.
Maaf, Pak, Bapak boleh dipotong nggak? Soalnya teman saya teh nyuruh saya ngirim foto Bapak.
Boleh, foto aja. Iya, Pak. Sabar ya, Pak ya. Nanti teh sebentar lagi teman saya datang. Iya, Mbak. Saya
Juga nggak ke mana-mana nih.
Sebentar ya, Pak.